Calon Gubernur DKI Jakarta nomor urut 1 Agus Harimurti Yudhoyono memaparkan 10 program unggulan jika nantinya dia menang.
Program ini diungkapkan dalam kampanye hari ketiganya di Jakarta Theater pada Minggu sore.
Dalam 10 program unggulan itu, Agus Yudhoyono berjanji memberikan bantuan langsung tunai kepada rakyat miskin.
Peningkatan nilai Kartu Jakarta Pintar dan Kartu Jakarta Sehat.
Membebaskan iuran BPJS Kesehatan kelas 3.
Agus juga berjanji membangun stadion sepak bola dan menanam 5 juta pohon di ibu kota.
Namun ia menyatakan akan membatasi penggunaan kendaraan pribadi.
Berbarengan dengan peningkatan armada transportasi umum.
Untuk dialihkan ke program kesejahteraan rakyat.
ekonomi jakarta dua tahun terakhir ini mengalami penuh kematian